Rona kebahagiaan terpancar di wajah Riatus Soleha setelah berhasil bertemu dengan ibu kandungnya yang telah terpisah selama 23 tahun.
Pertemuan mengharukan ini terjadi Sabtu 20 November lalu.
Pertemuan itu terjadi setelah Riatus, warga Sidoarjo ini, mengunggah selembar kwitansi bukti pembayaran persalinan yang ditemukan oleh ibu angkatnya di lemari miliknya ke akun sosial media.
Unggahan di grup Facebook Info Warga Jember itu akhirnya membuahkan hasil setelah anggota grup mengetahui keberadaan ibu kandungnya yang bernama Yeti.
Sudah lama juga kan mama cerita kalau ya di sini orang tua angkatnya. Ya cuma kwitansi satu itu aja buktinya, foto juga tidak punya, nomor HP juga tidak punya.
Riatus Soleha berpisah dengan ibu kandungnya saat berusia 20 hari.
Saat itu, Maria Ulfa yang menjadi ibu angkatnya langsung membuat akta kelahiran dengan biaya 30.
ibu kandungnya bilang gitu katanya belum sihat
Katanya belum siap. Belum siap. Iya, kan anak pertama padahal itu gitu. Iya. Seingat.
Setelah bertemu dengan ibu kandungnya, Riatus langsung pulang ke kota Sidoarjo.
Sementara Yeti yang tinggal di Jember mengaku siap jika sewaktu-waktu anak kandungnya mengajaknya tinggal bersama.
Syaiful Kusmandani, Jember, Jawa Timur.